Mungkin tidak menyangka ya ada peran animator asal Indonesia di balik itu semua.
Ada nama Rini Sugianto dan Bobby Liao adalah dua di antara animator Indonesia yang berkarir di luar negeri.
Ekosistem dunia animasi di Indonesia yang belum terbentuk sempurna yang membuat mereka akhirnya memilih untuk berkarir di Amerika Serikat dan Kanada.
Siapa sangka adegan krusial ini diciptakan dari tangan dingin Rini Sugianto.
Wanita kelahiran Bandar Lampung ini ialah salah satu animator yang bekerja di balik layar film The Adventures of Tintin.
Film animasi yang menceritakan wartawan asal Belgia itu terasa spesial bagi Rini karena merupakan pengalaman pertamanya membuat animasi untuk film.
Animator yang kini berdomisili di California, Amerika Serikat ini memulai perjalanannya sebagai animator pada tahun 2000.
Kala itu, sekolah untuk animasi di Indonesia belum banyak.
Maka setelah lulus jurusan arsitektur Universitas Parahyangan, ia pun memutuskan untuk pergi ke Amerika Serikat.
Mengambil S2 di Academy of Art University San Francisco demi mengejar cita-citanya menjadi animator.
Menurut istri dari Brandon Riza ini, animator Indonesia tidak terlalu berbeda dengan animator dari negara lainnya.
Saya personal nggak ada apa ya, nggak ada sebenarnya dari.
Background negara nggak terlalu berpengaruh ya.
Itu lebih ke arah dari gimana cara kita pelajarinnya aja gitu.
Jadi lebih ke arah personal dibanding ke arah background negara.
Berbeda dengan Rini, Bobby Liao berpendapat bahwa animator Indonesia mempunyai keunggulan terutama dalam hal otodidak.
Menurut pria kelahiran Jakarta ini, sebenarnya animator Indonesia memiliki daya saing yang tak
jangan lupa untuk berlangganan di instagram facebook instagram dan twitter
Namun memang ketidakpercayaan diri animator Indonesia dengan kemampuan bahasa asingnya terkadang yang membuat mereka tidak berani pergi ke luar negeri.
Harus belajar sendiri, harus banyak cari lewat blog, lewat tutorial, atau lewat internet.
Mereka tuh belajar sendiri kebanyakan.
Termasuk saya juga dulu belajar sendirinya tuh banyak banget dibandingin dengerin dari sekolah.
Alias bahasa Inggrisnya harus advance gitu lah.
Untuk bisa communicate, untuk bisa kerja di sini, dan untuk hidup juga butuh bahasa Inggris yang cukup kuat gitu.
Pria yang sudah memegang permanen residen Kanada sejak 2018 silam ini mengaku memilih Kanada karena persaingan untuk visa kerjanya tidak seketat Amerika Serikat.
Dan banyak juga studio besar di sana.
Terbukti dia mampu bersaing dengan animator dari negara lain dan menunjukkan bakat animasinya dalam film Maleficent: Mistress of Evil yang dibintangi Angelina Jolie.
Bakat-bakat yang cemerlang seperti Rini dan Bobby bagi peneliti budaya populer Hikmat Darmawan wajar jika memilih berkarir di luar negeri.
Belum ada ekosistem yang terbentuk baik di Indonesia untuk dunia animasi.
Penonton pun perlu melihat animasi buatan Indonesia sebagai suatu tontonan yang menarik.
Sebaiknya memang ada sinergi antara pemerintah, animator, dan juga penikmat animasi.
Agar industri ini dapat berkembang lebih baik lagi di dalam negeri.
Maksudnya itu harus jadi pembicaraan bersama gitu loh.
Jadi pembicaraan bersama.
Ya, Dikbud, Departemen Industri, apa Kementerian Industri, Kementerian Ekonomi Kreatif tentu, lalu perdagangan.
Itu semua multi pihak gitu.
Itu di tahap pemerintah.
kalau di tahap masyarakat ada komunitas ada pemerintah yang berpengaruh
ada pemerintah yang berpengaruh
ada pemerintah yang berpengaruh
Ada apa ya?
ada pemerintah yang berpengaruh
ada pemerintah yang berpengaruh
apa ya penikmat
Penting juga tuh.
Kan mereka yang ngebangun apa namanya pasar ya.
Mereka lah pasar.
Namun angin segar animo penonton Indonesia terhadap animasi mungkin bisa dimulai dari film animasi Si Cuki The Movie. Gue Cuki. Habis semua orang udah pada tahu kok nama gue.
Terbukti jumlah penonton film animasi buatan Falcon ini mencapai 400 ribu penonton.
Juki itu bukan perkecualian, tapi perkembangan.
Setelah tertatih-tatih meraih penonton susah payah.
Ada Juki yang berhasil.
Meraih penonton yang belum 1 juta, tapi bisa jadi menuju ke sana nanti.
Tapi yang menarik dengan keberhasilan Juki yang animasinya 2D gitu ya.
Itu pertanyaan yang selalu terungkap, ini yang pernah ditanyakan oleh Rini ya waktu datang ke Indonesia.
Kita orientasi industri kita tuh mau ke yang 3D apa 2D nih kalau animasi.
Animator-animator Indonesia selayaknya mampu berkiprah baik di dalam maupun di luar negeri.
Agar karya anak bangsa dapat lebih dikenal di mata dunia.
Nurina Malinda, CNN Indonesia.